Sedikitnya 73 orang dari dua dusun di Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang ini
Memilih untuk mengungsi sementara waktu di kantor desa setempat setelah material vulkanik dari Gunung
Semeru terbawa banjir pada Jumat petang. Banjir mengalir ke sejumlah sungai, di antaranya Sungai
Bondeli yang melewati desa tersebut. Sebagian warga mengungsi, terutama para wanita dan anak-anak.
Banyak warga mengaku ketakutan jika harus kembali ke rumahnya karena banjir yang membawa.
Material vulkanik dari gunung api tertinggi di Pulau Jawa itu sangat besar. Adanya banjir susulan.
Soalnya banjir dari Semeru ini nggak bisa diprediksi, Pak. Datangnya tiba-tiba, kadang di sini nggak hujan.
Di atas hujan itu banjir besar. Tiba-tiba ada banjir besar gitu, itu sama sekali nggak bisa diprediksi.
Dan kalau sampai ya di besuk Marpa itu meluap, efeknya bukan cuma Kamarkajang Sumberwuluh.
Sementara itu, pemerintah Desa Sumberwuluh hanya mampu memberikan bantuan makanan dan perlengkapan.
Untuk tidur. Sedangkan untuk kebutuhan lainnya, pemerintah desa masih akan berkoordinasi dengan
BPBD Lumajang. Untuk saat ini yang mengungsi di balai desa itu ada 73, yang itu terdiri dari
Anak-anak, balita, dan orang tua dewasa. Penanganan sementara dari pihak desa bagaimana untuk Kita
Dan memberikan yang apa yang diperlukan oleh warga. Dan selain itu mungkin dari titik dari ini itu ada.
Lagi yang tadi pas waktu kejadian banjir itu di Kebondeli Selatan juga warga merasa ketakutan dengan.
Adanya getaran banjir yang seperti itu. Selain Sungai Bondeli, banjir lahar dingin juga menerjang Sungai
Leprak dan Sungai Curah Kobokan yang berhulu di Gunung Semeru. Banjir yang terjadi pada Jumat petang tergolong
Sebab getaran banjir di pos pengamatan Gunung Api Semeru mencapai 40 mm. Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.